Video ini saya ingin mengungkapkan kekecewaan saya terhadap aparat penegak hukum.
Di mana dalam memtersangkakan saya yang pribadi yang tidak mengerti akan hukum itu merasa janggal.
Inilah pengakuan Nur Hayati, seorang kepala urusan keuangan atau KAUR Desa Citemu yang sempat viral di media sosial.
Dalam video itu, ia mengaku melaporkan dan memberi keterangan dugaan korupsi APBDes oleh Kepala Desa Citemu berinisial S. Al-Quran atau disumpah apa pun, tidak bisa diukur mengenai uang hasil korupsi yang dalam pembangunan tersebut.
Ia mengaku sudah meluangkan waktu selama 2 tahun untuk membantu penyidikan dugaan korupsi Kepala Desa S.
Namun, pada akhir Desember 2021, ia justru ditetapkan sebagai tersangka.
Pihak keluarga yang kecewa berencana akan melakukan pra-peradilan bersama sejumlah pengacara.
Nur Hayati masih melakukan isolasi mandiri di rumahnya.
Setelah itu Baru pelapor langsung ke penyidik.
Tapi adik saya melaporkan kepada lembaga yang ada di saya itu BPD.
PPD yang meneruskan melaporkan ke penyidik.
Sementara itu, dalam keterangan pers yang dilakukan Kepolisian Resort Cirebon Kota pada Sabtu lalu,
Polisi menyebut penetapan status tersangka Nurhayati sudah sesuai dengan kaidah dan prosedur hukum yang berlaku.
Meski Nur Hayati kooperatif,
Ia masuk dalam rangkaian terjadinya tindak pidana korupsi yang diduga dilakukan Kepala Desa S.
Tindakan yang dilakukan oleh Nurhayati masuk dalam rangkaian terjadinya tindak pidana korupsi yang dilakukan oleh Saudara Supriyadi.
Dan setelah kita lakukan pendalaman dan pemeriksaan.
Ini dapat dibuktikan bahwa tindakan yang dilakukan oleh Saudari Nurhayati.
Ini kategorinya termasuk perbuatan melawan hukum.
Pihak keluarga berharap agar
Status tersangka Nur Hayati dicabut karena ia sudah membuka kasus dugaan korupsi di Desa Citembong. Jerry Komara, Cirebon, Jawa.